Kita ke Jawa Timur, seorang balita di Lumajang tewas mengenaskan setelah ia dan ibunya terjatuh dari jembatan tanpa pagar setinggi 8 meter ke sungai aliran lahar Gunung Semeru.
Sementara ibu korban mengalami patah tulang dan masih menjalani perawatan di rumah sakit.
Keberadaan jembatan tanpa pagar di Desa Jugosari, Kecamatan Candipuro, Lumajang, Jawa Timur memakan korban.
Seorang balita berusia 4 tahun bernama Aldo meninggal seketika usai terjatuh bersama sang ibu ke dalam Sungai Leprak sedalam 8 meter.
Kejadian nahas tersebut bermula saat ibu korban, Arianti, pada Senin pagi mengendarai sepeda motor bersama Aldo untuk mengantar makanan bagi ayahnya, Soekarno.
Saat melintas di atas jembatan, diduga angin bertiup kencang dan membuat topi yang dikenakan Arianti menutup wajahnya, sehingga tidak bisa melihat jalan.
Kondisi jembatan yang tidak berpagar membuat keduanya seketika jatuh ke sungai.
Pakai topi. Jadi topinya itu menutupkan wajah, nanti kalian jadi jatuh.
Dua orang sama anaknya, anaknya laki-laki.
Umur berapa nih, Pak?
Umur 4 tahunan.
Ya, anaknya itu langsung meninggal. Meninggal ya di lokasi.
Kalau orang tuanya masih dibawa ke Lumajang.
Kejadian ini membuat warga waspada dan berharap pemerintah setempat membuat pagar jembatan sehingga tidak membahayakan pengguna jalan.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang.